Jika Bandung akan mempunyai metro kapsul, tidak lama lagi.
Solo akan mempunyai kereta api yang menghubungkan Bandara Adi Sumarmo dengan stasiun Balapan di kota Solo.
Pembangunan rel kereta api Bandara Internasional Adi Sumarmo Solo ditargetkan akan selesai dalam 2 tahun.
Presiden Joko Widodo menghadiri langsung acara groundbreaking.
Sebagai penanda akan segera dimulainya proyek pembangunan rel kereta api sepanjang 13,5 km.
Presiden datang ke Bandara Adi Sumarmo Solo Sabtu pagi setelah menerima penjelasan dari Menteri Perhubungan.
Presiden secara simbolis melakukan pembukaan groundbreaking atau peletakan batu pertama pembangunan kereta api.
Yang menghubungkan Bandara Adi Sumarmo di Boyolali dengan stasiun Balapan di Kota Solo.
Dalam sambutannya, Presiden menyampaikan konsep pengelolaan antar moda transportasi tersebut.
Akan membuat waktu perjalanan makin efisien.
Menurutnya, di negara maju, setelah turun dari pesawat menuju terminal airport,
Turun ke lift, sudah ada kereta yang hendak ke mana saja.
Efisiensi kepada masyarakat, tidak macet, dan murah.
Joko Widodo didampingi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Menteri BUMN Rini Sumarno, dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Bahwa pembangunan kereta api bandara tersebut akan menghemat waktu tempuh dari kota Solo.
Menuju bandara di Boyolali sekitar 15 menit.
Selain itu akan ada 4 kereta untuk jalur tersebut dengan daya tampung kurang lebih 200 penumpang.
Bandara Adi Sumarmo adalah.
Bandara yang akan dikembangkan secara bertahap menjadi airport city.
Bandara-bandara di Indonesia pada masa mendatang harus terkoneksi dengan sistem angkutan umum kereta.
Kereta ringan, tram, dan bus.
Mas ya, kalau sudah jalan seperti ini.
Secara prosedur pasti sudah dilakukan oleh Kementerian Perhubungan.
Langsung tuh, tadi kan sudah saya sampaikan.
Berarti hanya waktu nggak ada 2 tahun harus rampung.
Kalau nggak cepat langsung dimulai ya nggak rampung.
Terminalnya juga langsung segera dimulai.
Oleh Menteri BUMN lewat Angkasa Pura.
Sekaligus keretanya Inka juga akan mulai langsung dikerjakan di pabrik di Madiun.
Lagi.
Kendala yang ditemui selain pembebasan tanah.
Nggak ada, pembebasan tanah juga hanya sedikit kok.
Karena ini mepet semua, mepet dengan jalan tol.
Dan langsung masuk ke jalur kereta api yang sudah ada.
Jadi enggak, saya kira enggak akan banyak kendala.
Airport City, sebuah proyek bandara yang berkembang dengan aneka macam bisnis.
Serta kegiatan laiknya sebuah kota.
Untuk mengembangkan Airport City di Solo.
Salah satunya akan dikembangkan kereta bandara.
Baik di kota Solo maupun untuk menghubungkan Bandara Adi Sumarmo Solo.
Menuju Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta.